Musim kemarau sudah melanda wilayah utara Subang sejak 4 bulan lalu.
Air yang kotor ini terpaksa digunakan warga untuk mandi, mencuci,
Serta membuang air besar dan kecil.
Menurut warga, air rawa ini kini makin surut dan lebih keruh.
Warga pun mengaku tidak bisa berbuat banyak mengatasi kekeringan.
Yang menjadi langganan setiap tahunnya.
Dan hanya bisa berharap pemerintah setempat dapat turun tangan.
Mengatasi kesulitan air bersih tersebut.
Istilahnya untuk mandi bebek, air hijau juga dipakai.
Karena kekurangan air untuk wilayah Langgensari itu kekurangan air bersih.
Karena ya kadang untuk nyuci, untuk mandi.
Seadanya karena nggak ada istilahnya.
Kayak orang yang nggak mampu nggak punya air bersih.
Nah, ini udah berapa lama ini terjadi ini?
Terjadi ini sekitar selama kemarau.
Maraknya kebakaran hutan dan lahan dalam beberapa hari ini.
Kembali menimbulkan kabut asap tipis yang menyelimuti kota Palangkaraya.
Kabut asap ini merupakan dampak dari kebakaran hutan dan lahan.
Karhutla yang terjadi di Kota Palangkaraya dan sekitarnya.
Kabut asap juga membuat jarak pandang khususnya di pagi hari menurun.
Sehingga pengendara motor dan mobil harus ekstra berhati-hati.
Warga mulai merasa terganggu saat beraktivitas di luar rumah.
Dan harus menggunakan masker.
Anak-anak banyakan batuk pilek.
Iya.
Dan kedua anak ibu tadi sekolah menggunakan masker ya sudah?
Harapan pemerintah, Bu, ini supaya asap tidak kembali terjadi ini.
Ya, setidaknya ditanggulangi lah bagaimana usaha dari pemerintah. Kan kesian anak-anak pada sekolah.

Cnn Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.